Kamu gak nawarin emak mampir?
Emak mau mampir?
Kalau boleh mau numpang istirahat sebentar.
Yaudah, masuk, Mak.
Di sini parkirnya, biar rapih.
Tadi kamu senyum-senyum.
Sekarang kelihatan sedih.
Saya baru saja melakukan pemindahan uang.
Milik orang yang duduk di sebelah saya berikut dompetnya.
Dari saku belakang celana dia ke dalam tas saya.
Barusan Om nyopet.
Eh, mau ke mana?
tentat melepetkan centang lapangan
kain menipu mu dan tujuan hidup weirdil

berlangganan untuk dijualan
berlangganan untuk pembahagianan
Kalau deket mah jalan kaki aja tuh, Neng. Gak usah pakai angkot.
Dari mana, Bos? Ada urusan. Urusan apa, Bos? Mau ketemu Bos Bubun.
Denny belum ke sini? Tadi udah, terus pergi lagi. Itu dia balik lagi.
Tadi saya mau ketemu Bos Bubun, tapi nggak bisa. Nggak dikasih izin petugas.
Bos Bubun lagi proses sidang. Tadinya saya mau ngasih laporan kalau urusan Kang Cecep udah beres.
Terus saya berharap Bos Bubun ngasih kode, saya harus apa. Terus sekarang gimana? Kita bergerak tanpa
Menunggu kode dari Bos Bubun. Kita geser Willy. Kita kuasai lagi terminal.
Saya belum bisa semangat sekarang. Lagi lapar. Ada yang punya uang 20.000?
Saya mau ke warung nasi.
Masa buat makan aja gak ada, Bos?
Tadi saya kecopetan lagi di angkot.
Pengen kerja.
Kerja apa? Kerja kantoran?
Bukan kerja kantoran.
Kayak kamu gitu, bisnis.
Aku bosen sama caraku sekarang cari uang.
Kasih pinjem uang, terus nunggu dikembaliin uangnya sama bunganya.
Dulu awalnya kamu suka minjemin uang gimana?
Ada temenku yang mau pinjem buat usaha.
Tadinya aku gak niat mau minta bunga, dia yang nawarin.
Aku sempat nggak percaya.
Ada yang mau pinjam uang.
Dia bilang serius.
Ini kan buat modal usaha.
Anggap aja pembagian keuntungan.
Ya udah aku iyain.
Waktu itu aku minjeminnya 20 juta.
Dikembaliin dalam waktu 1 bulan.
Gimana orang lain akhirnya tahu kalau kamu suka minjemin uang?
Temen aku yang pernah minjem uang itu ngajak temennya yang perlu modal juga minjem ke aku.
Setelah itu mulai nyebar info kalau aku bisa minjemin uang atau pakai bunga.
Itu Kang Ujang?
Mau pesan apa?
Pesen dong, aku sama Serena udah.
Lagi sibuk nggak?
Lagi di kafe.
Kamu sekarang gaya.
Bergaulnya di kafe.
Lagi ketemu partner bisnisnya Kang Mus.
Ya? Kok coklat?
ini kopi ke diam
satu dipotong padahal
Ada pesanan lain? Kamu.
Kamu aja.
yang udah diangkat lagi deh
drivers ya tu
Diangkat dulu atuh.
Mau apa ke Lembang?
Diam dulu atuh.
Masa disuruh diem?
Lagi ada urusan apa di Lembang?
Cari lahan pertanian yang mau dijual.
Lagi ketemu partner bisnis Kang Mus.
Lagi nyari lahan pertanian.
Yang mau dijual.
Karena saya sekarang nganggur.
Sama istri yang kabur.
Don't cry.
Baby.
Coklat kan ada gulanya.
Terus ada aku sama Sylvia.
Ah.
Mau
Ada apa ini?
Datang lagi ke sini.
Aku mau lihat yang bikin kicimpring, boleh?
Aku minta alamatnya.
Sama aku aja.
Aku pernah ke sana.
Ada di sebelah kanan.
Desain yang buat spanduknya mana?
Ada, udah aku siapin.
Saya mau nyetak spanduk, filenya ada di sini.
Aduh, apa ya?
Gambar atau tulisannya apa?
Saya cek dulu ya, ditunggu.
Nggak ada orang.
Mau nanya, lahan ini punya siapa?
Iya, aku tahu.
Kan aku udah save nomornya.
Sepatu yang waktu itu kamu tawarin ke aku.
Nomor 42-nya sudah ada atau belum?
Yang ini nomor 42-nya udah ada.
Yang lain aja atuh yang ada nomor 42-nya.
Tutupnya jam berapa?
5. Ya, nanti aku usahain ke sana.
Yang nelpon barusan, cowok yang waktu itu kamu tawarin sepatu.
Iya, nanti katanya mau ke sini, mau lihat model yang lain.
Sepatunya, sepatunya, silakan kakak.
Boleh dilihat-lihat dulu kakak.
Sepatu arsinil Bandung buat.
Dicetak satu aja.
Tapi sekarang lagi penuh, nggak bisa ditunggu.
Kalau mau, paling cepet selesainya nanti sore.
Yaudah, saya ambil besok pagi aja.
Ya iya tuh Ibu, masa 150 perak?
Boleh ditawar?
Udah harga pas, Ibu.

Aduh, Bu, modalnya aja lebih dari segitu.
Gak bisa, Bu.
Jangan, Bu, udah harga pas.
Ya udah, kalau tidak bisa ditawar mah.
Kalau mau nawar jangan pergi dulu.
Saya kasih 145 deh.
Masa cuma turun 5.000?
Ibu naik atuh, jangan 120.
Jadinya berapa tuh?
Ah, gak mau.
Emang buaya ada kupingnya?
Spanduknya udah dicetak.
Paling cepat jadinya nanti sore.
Tapi saya mau ambil besok pagi aja.
Terus langsung saya bawa ke rumah Akang.
Sylvia katanya mau lihat yang bikin kecimpring.
Besok mau datang sama Serena.
Tapi belum bilang mau datang jam berapa.
Paling besok ngabarin kalau udah mau ke sana.
Sementara gitu aja, Kang, laporannya.
Memangnya ini cocok buat aku?
Biasanya kalau nomor 42 pas.
Tuh, baru pakai sebelah aja udah keren.
Cek, Kang Mus makannya banyak.
Ya kayak biasa aja, kenapa?
Kalau begitu Kang Mus udah sembuh.
Kalau Syahrini?
Tadi makannya banyak.
Berarti udah sembuh juga ya?
Kalau saya mah lagi sakit juga, makannya banyak.
Ada yang ketinggalan?
Cek, Kang Mus nggak ada.
Saya khawatir kamu kayak kemarin.
Untung kemarin kejadiannya di teras.
Kalau kejadiannya di jalan?

Thank you.

ini kita buat
adukit adi vallan nsa
kan re mantar di mana
Ke mana?
Kan tadi Ece lihat sendiri nggak ada.
Ya udah sana kalau mau pulang.
Kang Ujang udah lama gak ke sini ya?
Itu masih numpuk.
Kicimpring yang judul baru.
Kenapa belum dikirim-kirim?
Sama Kang Ujang.
Kalau Teh Serena.
Termasuk karyawan Kang Mus atau bukan?
Kamu mah payah.
Cemun tahu nggak?
Berarti Cemun juga payah.
Hari ini siap berapa, hari ini siap berapa.
Totalnya udah berapa?
Sebentar, saya ambil catatannya.
Hati-hati di jalan.
Semoga selamat sampai tujuan.
Pulangnya duluan terus.
Dia makan, bos.
Kamu mau pulang duluan juga?
Ya mau atuh.
Udah, saya susul dia.
Saya bilang ke Taslim, kamu mau gantiin dia.
Kamu jangan bikin saya celaka.
Heh.
Udah banyak, tapi kenapa masih dibiarin numpuk?
Nanti dikirim kalau jumlahnya udah sesuai target.
Terus mau ada promo di sosmed sama pasang spanduk di mana.
Mana?
Jadi kalau ada yang minat, kicimpringnya udah tersedia di mana-mana.
Mah, kayaknya Bapak udah sehat ya?
Alhamdulillah, tadi makannya banyak. Terus sekarang nyuci motor.
Alhamdulillah. Kalau gitu, Neng udah bisa nanyain uang buat bimbel.
Yang 4 juta.
Terus gimana tuh?
Udah, itu urusan mama. Jangan ganggu bapak.
buat jadi saksi

Belum beres?
Sedikit lagi.
surayam surayam surayam
lapa kelapa kelapa
Jambret!
Ikut.
Jadi saksi.
Kantor polisi.
Iya. Kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa. Kelapa, kelapa, kelapa.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Kita mau diserang.
Kecuali kamu yang mau bela Willy.
Emangnya kamu nggak mau bela Willy?
Kelapa, kelapa, kelapa.
Kelapa.
Sama yang lain.
Di jembatan penyeberangan.
Tasik, Tasik, Tasik.
Pangandaran, Pangandaran, Pangandaran.
Tasik, tasik, tasik.
Ya enggak lah.
Maunya dipanggil siapa?
Panggil Aus aja.
Kalian mau apa?
Ada apa senyum-senyum sendirian?
Emangnya saya tadi senyum-senyum?
Belum ada motor datang.
Belum ada juga yang mau pergi.
Kasih tahu saya tuh.
Kamu bukannya mau ngambil spanduk?
Jam segini mah belum buka, Kang.
Ini ngecek yang kerja dulu.
nanti jam sembilan ngambil sepanduk

Terus langsung ke rumah Akang.
Kemarin saya nolong perempuan.
HP-nya dijamret.
Sebetulnya nggak ada niat juga buat nolong.
Nggak sengaja, kebetulan jamretnya lari.
Mau ke temennya yang nunggu pakai motor.
Lewat depan saya.
Cuma kebetulan jamretnya nggak bisa bela diri.
Kalau saya mah dari kecil udah dilatih sama Mang Murad.
Lahan yang mau dijual terlalu luas.
Gak bisa dibeli sebagian aja sesuai uang kita.
Yang punya tanah nggak mau.

ya siar udah
ya siar deh small
Cocok. Akang suka. Karena? Yang.
Tadi kamu senyum-senyum sendirian.
tidur pengen muntah
gue yakin mu sih
Cinta.
Cinta.
Itu namanya jatuh cinta.
Perempuan yang kamu tolong itu.
Katanya ada saudaranya di Lembang.
Yang mau jual tanah.
Coba aja akang tanya.
Kamu gak minta?
Kenapa nggak minta?
Saya juga tahu nama dia bukan karena kenalan.
Pas ditanya sama polisi.
Nanti pulang kerja Akang mampir ke rumahnya.
Akang berangkat dulu.
Uang tabungan buat dia masuk universitas dulu aja.
Siapa tahu nanti ada rezekinya.
Mudah mudahan bisnis kicimpring Akang cepet rame lagi.
Biar kita bisa punya uang yang cukup.
Buat si Neng nanti masuk universitas.
Beli sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Saya mau pergi dulu, ngambil spanduk.
Udah dulu ya, Mak, joggingnya.
Mak juga capek.
Kamu gak nawarin emak mampir?
Mak mau mampir?
Mau numpang istirahat sebentar.
Yaudah, masuk, Mak.
Di sini parkirnya.
Sekarang kelihatan sedih.
Nggak minta nomor HP Ratih.